Minggu sore, Komisioner KPU Idham Holik menyebut rekapitulasi atau penghitungan suara masih berlangsung.
Rizal adalah generasi kedua surfer lokal dari Bali yang bisa menapaki karir sebagai profesional.